Apa? Papa. Ya, ada apa, Dik? Papa. Iya, apa? Suara kamu tadi nggak jelas. Sekarang? Udah. Iya, ada apa? Kita foto yuk.
Hati-hati di jalan. Iya.
Kamu tenang aja. Aku.
Dukungan kamu. Iya.
Dari siapa? Dari kantor polisi, aku harus ke sana. Ada apa? Orang yang waktu itu ngajar aku sudah.
Gak usah khawatir. Aku gak mau kamu kenapa-napa. Aku gak akan kenapa-napa.
Terima kasih. Ya.
Saya dengar kemarin-kemarin banyak kejadian.
Sekarang diurus polisi.
Saya kira Kang Mus mau turun lagi.
Udah beres? Belum.
Siapa yang mau datang?
Didorong, Kang.
Nanti sore kita ketemu lagi di markas besar.
Siap, saya jalan dulu.
Neng udah pulang, tapi pintunya dikunci.
Ke sini atuh ambil kuncinya.
Ada temen Neng.
Kasian kalau ditinggal.
Apalagi kalau diajak ke sana.
Ya udah tunggu.
Nama kamu kan Safira, jauh sama Neng.
Biarin aja atulah.
Tidak mau bekerja sama atau memberikan keterangan palsu.
Itu akan memberatkan Anda.
Siapa yang membayar Anda?
kalau tidak bukan treasure hunt
Bisa, saya lagi sibuk. Kamu yang
Jadi penghubung ke mereka. Iya, Pak. Uangnya dari
Resti.
Resti mendapatkan uangnya dari mana?
Siapa yang nyuruh kamu?
Hari ini kita sibuk luar biasa.
Kasus yang sedang kita tangani sebetulnya sudah berjalan lama.
Karena itu semua harus selesai sebelum 24 jam setelah Kang Mus datang melapor.
Eh, ada tamu.
Tante Esi sama Om Emu sibuk.
Di rumah nggak ada orang, jadi dikunci.
Nanti kalau kerjaan saya sudah selesai.
kenapa areh
Bagus, tapi aku nggak ada.
Pinjem buat Taslim.
Kamu sekalian ikut dik dik aja.
Bagus, tapi Imas nggak ada.
Yaudah, kamu sini aja.
Imas nggak ada juga nggak apa-apa.
Gak usah, Teh.
Imas bagian moto aja.
Iya, Teh. Senyum.